Tolong, ada yang pegang tangan saya. Tolong.
Pak Rete. Itu kesangkut gagang pintu. Hah? Ribu. Aduh.
Tadi nggak ada nih boneka.
Apaan sih ini udah berisik?
Ya ampun, Ayah.
Ngapain ayah di sini?
Oh, jadi ayah takut ya tidur sendirian di kamar?
Ayah nggak takut.
Cuman kebersamaan.
Tenang, tenang, tenang.
Jangan takut, ini cuma mati lampu.
Bukan aliran ini mah, ngejepret aja.
Ayah, cek ya.
Mungkin listriknya turun ya.
Senter mah ada.
Sebentar, cari dulu.
aduh maretek kepala aku sakit
ih kirain lemari
aduh aku belum lari tau
Nanya. Wah, misi, misi, ini Bella ya? Ini siapa sih gelendotin aku dari belakang?
Alhamdulillah. Pak RT, buru nyalain. Gelap. Duh.
Ayah, jangan nakut-nakutin. Iya nih Pak RT. Penakut, ini tuh RT, Pak RT no, yang ganteng itu kayak Ferry.
Maryadi kan? Kalau tenang aja. Tenang, ada RT. Cek listriknya aja. Edek, yoge edek.
Ya. Kenapa Pak RT? Ya mati. Longgar kayaknya ini logor batu baterainya. Tuh kan, tuh. Ah, ya, tuh.
Nggak mungkin. Orang baru beli. Tahun lalu nih baru beli.
Bonekanya? Tadi ada di situ. Iya. Ke mana ya?
Nggak ada. Jangan-jangan. Ini kamu Bella. Oh, Bella bener. Ini Ali. Ini Rafa. Adam.
Adam mana? Oh, ini Adam. Oh, itu Adam. Oh, ini Adam. Adam sama siapa tuh? Adam sama siapa itu?
Kabur!
Saya teh ngasih anak-anak nginep di sini bukan buat ditakut-takutin. Siapa yang nakut-nakutin?
Bu Ranti? Jadi saya ketempuhan kieu sih. Nya Pak Rete atuh. Bukan cuman si Rafa doang yang takut. Ali juga yang biasanya berani pipiluan takut. Katanya tadi malam teh.
Bonekanya Bella nongol deui.
Hantu? Aku nggak percaya kok kalau boneka aku yang lucu gitu ada hantunya.
Tah eta Bella, tante oge teu percaya.
Kayaknya tadi malam tuh cuma efek lampu mati.
Kayak ngeliat ada yang aneh-aneh.
Atau kieu we Pak Rete, gimana kalau sekarang kita ngecek aja ke belakang.
Kita cek supaya nggak ada kejadian lagi mati lampu kayak tadi malam.
Lah, ari ieu imahna saha, rumah saha?
Ya rumah Pak Rete kan?
Kalau rumah saya emang udah dijual sama saya.
Jangan dong, ntar tinggal di mana kita?
Geus ayo geuwat. Iya.
Tunggu ya, Bella.
Kalau dilihat di sini sih normal.
Ranti. Ini juga nggak turun.
Normal, nggak ada yang rusak, dak.
Terus kenapa ya?
Kok ujuk-ujuk lampunya mati sendiri?
Masa iya sih Pak Rete gara-gara boneka eta?
Hah? Atulah, atulah.
Pak Rete malah di belakang sih?
Harusnya kan Pak Rete di depan.
Pak Rete takut ya?
Bu Ranti, jangan lupa.
Saya di belakang itu ngejagain.
Jangan sampai tiba-tiba ada hantu nyekek Bu Ranti dari belakang.
Bonekanya nggak ada.
Aku lempar ke situ.
Saya jadi lebih yakin.
Kalau boneka itu berhantu.
Masa boneka aku mulu sih yang disalahin?
Sok teu percaya budak teh.
Udah, kalau kayak gitu kita selidikin aja yuk. Ayo, ayo.
Sabar ya Bella ya, kita cari boneka kamu sampai ketemu ya.
Pak Rete, itu kesangkut gagang pintu.
Siapa tahu ada di kolong atau di atas lemari.
Ranti.
Terlucu ah bercandanya.
Pak Rete ngapain sih teriak depan muka?
Habis kalau depan.
WC bau. Sekarang.